Sudah berapa kali kamu terlambat?
Sekolah ini tuh punya aturan sendiri, bukan semaunya kamu.
Akhir-akhir ini kamu selalu terlambat.
Sekarang kamu masuk kelas, biar nanti kamu ibu hukum.
Ingat ya, besok kamu nggak boleh lagi terlambat.
Beli dong, tuh abang aja masih ada.
Seribu, seribu.
Nggak punya duit.
Punya orang kaya tapi nggak punya duit.
Saya sudah bilang kamu tidak usah ke
Lagi kan? Mengerti kamu?
Kamu harus.
Tahu sampai kapan pun.
Saya tidak akan mengizinkan anak saya berhubungan.
Kasian, Pak. Masuk. Gus.
Udah masuk, masuk, masuk.
untuk merasakan bahkan
masih yang pak
Ada apa ini, Pak?
Rumah ini dan seluruh isinya sudah disita oleh bank.
Susu Kiki juga habis, Pak.
Bu, anak-anak pada kelaparan.
Sedangkan beras udah habis.
Makanan yang lain juga nggak ada, Bu.
Rasanya gimana dihina sama orang sedangkan saya ini lulusan luar negeri.
Aku nggak bakalan duduk diam di rumah ini uncang-uncang kaki doang.
Aku bakalan cari kerjaan sesuai dengan ijazahku.
Tunggu sampai Mary bisa ditinggal dulu.
Dasar aja nih anak sial.
Mama sadar gak, Ma?
Mama jangan bicara seperti itu, Ma.
Ini kita semua dapat ujian dari Tuhan.
Udah deh.